Berdiri sejak 2018, jasa pemilah sampah ini bermula dari pengolahan sampah organik sisa sampah dapur.
Menginginkan perubahan gitu. Tapi ternyata
Ritual ini dilakukan pada hari tertentu.
Pak Novan tuh guru kimia, tapi dia manajer.
Kalau menurut gue di antara Hawks atau Borneo sih.
Skenario-skenario yang akan terjadi.
Karena transparansi ini yang menjadi titik tolak kepercayaan publik.
Karena di daerah banyak kepala-kepala daerah.
Nah, kalau untuk ekonomi digital sebenarnya kan lebih besar dari itu kan, ya kan.
Dan di pemerintahan daerah.
Oh, itu basketnya bagus tuh, lumayan ya berarti ya.
Misalnya semakin lama intensitasnya itu, misalnya semakin sering dan semakin lama durasinya, jadi kedutannya kok nggak berhenti-berhenti.
Dan ekosistem yang sampai dalam itu gitu kan.
Kan kalau tujuan operasi itu lebih ke ngurangin pola apa sih?
Baik, baik. Terima kasih atas bincang-bincangnya siang ini Pak Ali Fikri selaku PLT Jubir KPK dan juga pengamat pendidikan Universitas Paramadina Pak Toto Amin.
Tapi yang barunya dari IBL tahun ini adalah menambah atau bertambahnya 4 tim baru, Chen.